Selama hampir 18 jam, Satgas Anti Mafia Bola melakukan penggeledahan di kantor baru PSSI di FX Sudirman, Jakarta Pusat.
Hingga Kamis subuh, petugas Satgas Anti Mafia Bola membawa 57 item baik berupa dokumen tertulis maupun bukti digital, alat komunikasi dan sejumlah file dari kantor PSSI tersebut.
Pada Kamis sekitar pukul 4.30 waktu Indonesia Barat, anggota Satgas Anti Mafia Bola akhirnya keluar dari kantor PSSI di FX Sudirman, Jakarta Pusat.
Sebanyak 57 item baik berupa dokumen tertulis seperti bukti transfer, catatan keuangan, kontrak dan pengajuan anggaran maupun bukti digital, alat komunikasi.
Serta sejumlah soft file yang dimasukkan dalam box besar disita petugas dari kantor PSSI.
Dalam beberapa jam sejak tadi kemarin siang, jam 11 siang sampai jam kurang lebih jam 4.30 ini kami sudah bisa mengumpulkan beberapa item.
Di antaranya 57 item.
Item-item ini di antaranya selain dokumen tertulis, kemudian bukti transfer, catatan keuangan, kemudian kontrak pengajuan anggaran yang terkait dengan LP di tempat kami.
LP nomor 6990 tanggal 19 Desember 2018, kemudian beberapa bukti digital dan juga alat komunikasi.
Dan beberapa file yang sudah kami pilah dan kami catat bersama.
Akhirnya dalam 100 kami sita, sudah kami buatkan juga berita acara sitanya dan kami serahkan juga salinannya kepada yang bersangkutan.